Pedang giok ini selalu saja bikin masalah.
Lebih baik aku jauhkan dari mana.
Kita harus segera mengejar Ratu Basing.
Untuk mengambil putraku Kian Santang.
Prabu.
tidak ada perabu
tidak ada perabu
Dasar bau.
Nanda Prabu.
Kamu tidak apa-apa, keponakanku.
Dadaku sakit sekali, Wak.
Tulang-tulangku seperti remuk.
Kalau kamu tidak apa-apa.
Rupanya kau sama saja, Wah.
Kau masih belum bisa mendengar dengan jelas.
Aku bersumpah.
Aku akan membalas perbuatan.
Kalian. Ayo.
Dulu saat aku minta kau melepaskanku.
Sekarang kau meminta hal yang sama.
Pikir aku akan melepaskanmu begitu saja?
Itu hal yang berbeda.
Dulu aku mengurung.
Karena untuk mencegah kejahatan.
Aku akan melepaskanmu.
Kalau kau mau jadi pengikutku.
Aku tidak ingin menjadi pengikutmu yang sesat.
Kurang ajar, berani sekali kau.
Lututlah padaku, Kian Santang.
Maka aku akan mengampuni nyawamu.
Aku tidak pernah berlutut di depan manusia.
Aku hanya berlutut kepada Allah Subhanahu wa.
Maka sekaranglah saatnya.
Kau dapat dari mana?
Apa kau mengenali mataku ini?
Itu mata Rangga Soka.
Ini adalah mata Paman Rangga Soka.
Aku mewarisi matanya.
Bangun, bangun keponakanku. Bangun.
Aku hanya memberi pelajaran sedikit.
Pada raja yang sombong ini.
Agar ia tahu.
Bagaimana caranya merundukkan kepala.
Kau sungguh berdebah Walang.
Sampai mati pun.
Aku tidak akan pernah lupa penghinaan ini.
Apa yang terjadi?
Kenapa kalian semua menangis?
Ampuni kami, Gusti.
Raden Kian Santang teh.
Diculik oleh Ratu Basi.
Dan semua ini.
Kehendak seluruh rakyat Pajajaran.
Yang sudah muak.
Usir mereka sekarang juga.
Cepat pergi dari sini.
Sebelum kita habisi.
Kamu menunjuk mukaku.
Semua di sini.
Kita pergi dari sini.
Kita akan balas.
Semua ini belum usai.
Aku benar-benar tidak mengenali dirimu. Siapa dirimu sebenarnya? Katakan. Aku adalah Raka.

Kenapa kau kemari?
Kenapa kau tidak menjaga Yudhakara di istana?
Aku datang kemari.
Untuk membawa makanan.
Cepat kau masuk ke dalam sana.
Letakkan makanan itu di sana.